Partai Kedaulatan mengaku akan melakukan konsolidasi internal.
Termasuk membahas kemungkinan melakukan upaya hukum lainnya melalui jalur PT UN.
Seperti yang disampaikan kuasa hukum Partai Kedaulatan Widya Alfitri Zulkarnain.
Usai mengikuti jalannya sidang di gedung Bawaslu Selasa siang.
Menurutnya, walau gugatan ditolak Bawaslu,
Pihak Partai Kedaulatan meyakini ada pelanggaran administrasi dari pihak KPU.
Saat menggelar proses pendaftaran parpol beberapa waktu lalu.
Sejauh ini dari 15 parpol yang mengajukan gugatan,
Bawaslu telah menolak 9 gugatan dalam sidang dugaan pelanggaran administrasi oleh KPU.
Parpol yang ditolak gugatannya masing-masing Partai Bhinneka Indonesia,
Partai Kedaulatan Rakyat, Partai Pandu Bangsa, Partai Negeri Kedaulatan Indonesia,
Partai Masyumi, Partai Kedaulatan, Partai Reformasi, Partai Pelita, dan Partai Indonesia Bangkit Bersatu.
Agenda hari ini adalah Bawaslu membacakan putusan untuk partai-partai.
Gabungan 7 partai ya hari ini yang dibacakan putusannya.
Atas pemeriksaan dugaan pelanggaran administrasi dari KPU.
Dan kedaulatan barusan selesai diputus hasilnya bahwa terlapor tidak terbukti.
Waktu segera kita akan mengajukan ke PT UN.
Di lain pihak, Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia meyakini telah bekerja profesional dalam setiap tahapan pemilu.
Komisioner KPU Idam Holik Selasa siang menyampaikan adanya gugatan belasan parpol.
Yang tidak lolos memenuhi syarat pendaftaran merupakan hak setiap parpol.
Menurutnya, proses pendaftaran parpol yang sudah selesai dilakukan pada 1 hingga 14 Agustus lalu.
Dilaksanakan dengan terbuka dan transparan juga dipantau oleh Bawaslu.
Belum lama Bawaslu Republik Indonesia membacakan dua putusan terhadap dua laporan atas dugaan pelanggaran administrasi.
Untuk dua partai politik dan.
Pembacaan putusan tersebut menyampaikan bahwa KPU tidak melanggar pelanggaran administrasi.
Bahwa kami telah bekerja sesuai dengan aturan.
Lebih lanjut, Idam mengatakan walau proses gugatan belasan parpol yang tidak lolos seleksi berkas pada masa pendaftaran masih di tangan Bawaslu.
Hari ini, Rabu 14 September 2022, Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia akan menyampaikan hasil verifikasi administrasi parpol.
Yang lolos atau memenuhi syarat pendaftaran.
Pihaknya akan bekerja sesuai dengan tahapan proses pemilu yang sudah ditetapkan karena bersifat simultan.
Dirinya menjelaskan penyampaian hasil verifikasi parpol yang lolos berkas disampaikan melalui akun sistem informasi partai politik atau sipol masing-masing parpol.
Penyelenggaraan tahapan pemilu itu bersifat simultan.
Jadi tahapan pemilu tidak bisa dihentikan karena ada kasus tertentu, nggak bisa.
Ataupun ada kegiatan lainnya.
Jadi kami tetap akan melaksanakan tahapan.

jadi kami tetap akan melaksanakan tahapan ini
Bawaslu menyelesaikan dugaan pelanggaran administrasi itu merupakan kewenangan Bawaslu.
Kami tetap jalan.
Terkait sidang gugatan belasan parpol terhadap KPU dengan dugaan pelanggaran administrasi pemilu ke Bawaslu merupakan kewenangan pihak Bawaslu.
setelah hasil verifikasi parpol disampaikan kpu memberikan waktu selama empat belas hari kerja sejak lima belas hingga dua puluh delapan september bagi parpol untuk menyampaikan perbaikan administrasi bagi parpol yang belum melakukan perubahan administrasi
setelah hasil verifikasi parpol disampaikan kpu memberikan waktu selama empat belas hari kerja sejak lima belas hingga dua puluh delapan september bagi parpol yang belum melengkap dokumennya

tim diputan cnn indonesia